Bang, Mondi cari kita.
Gimana kalau kita aja yang cari dia?
Lo maju deh. Maju.
Oh iya, tos.
Oke, umpetin dulu motornya berarti ya.
Kayaknya itu suara motor si Cingkremi deh.
Berani banget dia pulang dianterin sama si Cing Kremi.
Sabar dulu, Tante.
Ponakan gue lu bawa pergi, terus lu sekarang suruh gue sabar.
Ya justru saya ke sini tuh pengen cari tahu, Tante.
Meli ada di mana?
Soalnya dari tadi saya teleponin.
Gak diangkat-angkat, Tante.
Ya saya takut kenapa-napa aja sama Bebek Melmel.
Gak mungkin, Meli pasti pergi sama lu.
Dia nggak di rumah?
Saya nggak tahu kok Tante Meli ada di mana.
Aduh, saya jadi khawatir banget tante.
Apa jangan-jangan.
Kamu ngomong apaan sih?
Saya jadi khawatir, Tante.
Saya takut terjadi apa-apa sama Meli, Tante.
Tapi tante, temen-temennya Meli yang sering jalan sama Meli tuh bilang.
Kalau Meli tuh nggak ikut jalan sama mereka, Tante.
Terus Meli ada di mana dong kalau kayak gitu?
Meli beneran ada di rumah atau enggak?
Ya kalau emang beneran gak ada, biar saya yang cari, Tante.
Biar saya susurin seluruh Jakarta ini buat cari Meli.
tapi lu tunggu di sini jangan kabur jangan kemana mana loh ya
Siap, Tante. Saya tunggu di sini.
Kayaknya nggak ada.
Deh.
ada sih tapi
tadi kayaknya gak ada deh

Ada sih, tapi tadi kayaknya nggak ada.
Deh. Syukur deh tante kalau.
Ada.
ternyata melinya tidur
Khawatir banget.

Ya, terus kalau lo udah tahu udah tidur, ini jam tidur, lo kenapa masih di sini?
Mendingan lo pulang tidur juga.
Iya tante, kalau saya udah dapat kabar Meli.

Oh iya, Tante.
Salam buat Bebek Melmel.
Nggak pakai salam-salaman.
Tadi itu udah ketemu, Mon.
Eh, sama si Boy dilepasin gitu aja.
Dan sekarang nggak tahu deh ke mana.
Ya gue tau, Mon.
Kalau orang baik kayak gitu, bisa jadi bodoh, Mon.
Lagian ngapain sih kita gabung sama Warrior?
Kita tuh udah gak satu visi, Mon.
Setelah gue pikir-pikir sih.
Kenapa nggak lu coba bikin geng baru aja?
Kita pasti masuk kok, Mon.
Lo kalau ngomong jangan sembarangan.
Lo semua tuh laki-laki apa bukan?
Komitmen lo di mana?
Kalau udah ngomong gabung ya gabung.
Sorry ya, laki-laki sejati tuh kalau udah ngomong gak narik kata-katanya lagi.
Tapi kita maunya lo yang pegang kendali untuk jadi ketuanya.
Gue setuju.
Gue udah gak ada ambisi lagi buat kayak gitu.
Nggak ambisi karena apa, Mon?
Urusan pacar lo terganggu.
Lu jangan pacar-pacaran gitu dong.
Biar gimana pun.
Soib-soib lu di sini masih butuh lu, Mon.
Yang setia dari dulu sama lu.
Gue minta maaf sama lo semua.
Kalau selama ini kalian mikir gue tuh nyuekin kalian, gue minta maaf.
Tapi sekarang masalahnya yang lebih penting.
Gue lagi kepikiran sama abahnya Raya.
Bisa nggak fokus ke hal itu dulu?
Kenapa lu nggak telepon Rio
Dia pasti mau nanya si bocah tua nakal, Lex.
Gue angkat apa enggak nih?
Tumben lo nelfon gue.
Apa lu udah berubah pikiran?
Gue gak mau basa-basi yuk.
Kasih tahu ke gue sekarang di mana abahnya Raya.
Dih, lu kenapa nanya gua?
Emang gue baby sisternya dia apa?
Ya kagak tau lah gue.
Gimana dia sekarang?
bukan urusan lu mon
gua mau dimanapun
mau semacam macam sama dia
Macem-macem sama gue yuk.
Oke, sekarang lo ngasih tau gue.
Tapi lu lihat aja besok.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama abahnya Raya.
Gue gak akan mampunin lo.
Lah, lu ngancem gua.
Gue tuh udah gak takut, Mon, sama lo.
Mending kita cari Mondi duluan daripada dia yang cari kita, Lex.
Ya, kan belum ditanyain sama Kobar.
Coba aja lu minta izin sama dia kali aja dibolehin.
Udah ayo coba tanyain.
Ya udah, kita tanya ke Bang Kobar.
Bang, Mondi cari.

bang kubar selesai liat
bang kubar selesai liat
Lo maju deh.
Sini.
Dekat.
Lo pukul gue.
bang mohon nih cari kita
Lama. Udah.
Lo pukul.
Ah.
Kan udah gue bilang.
Lu belum siap.
Lo belum bisa ngadepin Mondi.
Kalau cuma sekedar.
Terus ujungnya kalah.
Larinya ke gua.